Bakal calon gubernur DKI Jakarta petahana Basuki Cahayapurnama mengakui dirinya meniru gugatan Gubernur Lampung Syahrudin ZP yang diajukan pada tahun 2008.
Materi gugatan itulah yang akan dibacakan Basuki atau Ahok pada lanjutan sidang gugatan cuti kampanye di Mahkamah Konstitusi siang ini.
Tahun lalu, Syahrudin ZP memenangkan gugatan uji materi di Mahkamah Konstitusi atas Undang-Undang Nomor 12 Tahun 2008 tentang perubahan kedua atas Undang-Undang Nomor 32 Tahun 2004.
Syahrudin ZP memiliki latar belakang sebagai calon petahana sama dengan posisi Basuki Cahayapurnama saat ini.
Sesuai masukan dari hakim MK, ya kita ya perbaiki sesuai dengan dasar.
Kita juga cari kan dulu orang ngajukan uji materi.
Ini ke Pak daerah mana saja.
Kita dapatkan yang Lampung dulu.
Gimana caranya sampai dia bisa diterima.
Jabatan dia sebagai pribadi dan juga sekaligus sebagai gubernur.
Ya udah kita nyontek aja polanya seperti itu.
Itu yang kita sampaikan.